Halo Sobat Rupiah, ketemu lagi di podcast Bank Indonesia.
Bersama saya Zulmi, analis Bank Indonesia.
Pada pertemuan kali ini kita akan membahas tentang Sekuritas Rupiah Bank Indonesia atau SRBI.
Sebuah instrumen operasi moneter kontraksi baru yang dikeluarkan oleh Bank Indonesia.
Di mana proses lelang perdananya baru saja dilakukan.
Lalu, apa sih SRBI? Apa yang melatar belakangi adanya SRBI?
Dan bagaimana implementasi serta kehadiran SRBI ini memberikan makna baru bagi perekonomian di Indonesia.
Pada pertemuan kali ini, kita akan ditemani oleh Mbak Anindita, seorang analis senior dari Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Makasih banyak nih Mbak Anin udah join sama kita hari ini.
Sekarang Sobat Rupiah pasti penasaran banget nih, Mbak Anin.
Jadi sebenarnya SRBI itu apa ya Mbak Anin ya?
Oke, jadi SRBI itu merupakan instrumen operasi moneter Bank Indonesia.
Yang diterbitkan dalam denominasi rupiah sebagai bentuk pengakuan utang jangka pendek.
Dengan menggunakan underlying berupa SBN milik Bank Indonesia.
Jadi SRBI ini tadi saya sudah sampaikan ya, itu merupakan instrumen operasi moneter.
Yang dapat digunakan untuk mengelola likuiditas.
Namun juga dapat digunakan untuk mendukung pengembangan pasar dan stabilitas nilai tukar.
Karena instrumen ini bisa diperdagangkan oleh non-bank.
Baik berupa non residen maupun residen di pasar sekunder.
Oke, jadi SRBI ini surat hutang, dia memiliki underlying SBN.
Di mana pembeliannya ini lalu juga bisa diperjualbelikan di pasar sekunder. Ya.
Jadi pasti Sobat Rupiah nih jadi penasaran ya, Mbak Anin ya.
Kan sebelum ada SRBI juga Bank Indonesia punya instrumen operasi moneter kontraksi lainnya Mbak Anin ya.
Jadi sebenarnya karakter apa yang membuat SRBI ini menjadi unik?
Dibandingkan instrumen operasi moneter kontraksi lainnya, Mbak Anin.
Jadi yang existing ada saat ini untuk operasi moneter kontraksinya ada RRSBN.
Ada sertifikat Bank Indonesia atau SBI dan Sukbi untuk instrumen OM kontraksi dengan prinsip syariah.
Nah, SRBI ini kurang lebih hampir mirip dengan fitur dari SBI.
Jadi dia sama-sama menggunakan sistem imbal hasil berupa diskonto.
Terus tenornya juga sama sampai dengan tahun.
Metode lelangnya juga sama, bisa fixed rate tender atau variable rate tender.
Namun yang membedakan antara SRBI dengan SBI, di instrumen SRBI ini menggunakan underlying berupa SBN yang dimiliki oleh Bank Indonesia.
Sementara di instrumen SBI itu tidak menggunakan underlying SBN.
Jadi SRBI ini udah mirip banget kayak SBI ya, Sertifikat Bank Indonesia.
Namun yang menjadi pembedanya adalah kalau SBI tidak ada underlying SBN-nya, sedangkan di SRBI ada underlying SBN-nya ya Mbak Anin ya.
Ya, serupa tapi tak sama ya.
Yang menjadi penasaran para sobat rupiah nih, lalu apa sebenarnya yang melatar belakangi Bank Indonesia?
Akhirnya mengeluarkan instrumen SRBI ini, Mbak Ani.
Oke, jadi SRBI ini merupakan instrumen operasi moneter kontraksi yang pro market.
Jadi bisa digunakan untuk memperkuat pendalaman pasar uang.
Selain itu untuk mendukung upaya menarik capital flows.
Serta sebagai upaya untuk mengoptimalisasikan SBN milik BI yang ada saat ini sebagai underlying.
Jadi ini ada kata-kata yang menarik nih ya Mbak Anin ya.
Pro market dan pendalaman pasar keuangan.
Yang saya dengar kayaknya memang harusnya menguntungkan Indonesia dan masyarakatnya.
Boleh nggak lebih diperjelas lagi nih biar para sobat rupiah makin memahami
Bagaimana sebenarnya dengan adanya SRBI ini bisa memperdalam pasar uang?
Oke, baik. Yang pertama sebagai upaya untuk pendalaman pasar uang.
Dengan adanya penerbitan instrumen SRBI ini dapat memperkaya atau menambah instrumen di pasar uang.
Utamanya untuk pasar uang domestik.
Terus yang kedua, sebagai upaya untuk stabilisasi nilai tukar.
Harapannya SRBI ini dapat menarik capital flows.
Karena tadi sudah kita sampaikan ya sebelumnya.
SRBI ini dapat dimiliki oleh non-bank.
Baik penduduk maupun non penduduk di pasar sekunder.
Nah, yang ketiga tadi sebagai optimalisasi SBN yang dimiliki BI.
Oke Mbak, negara yang memiliki pasar uang dalam itu adalah ketika lebih banyak alternatif surat berharga.
Iya, jadi semakin menarik lah.
Oke, ketika semakin dalam, maka Indonesia makin bisa menarik capital inflow ke dalamnya.
Jadi kata kuncinya SRBI itu pro market, menarik capital inflow, dan juga untuk mengoptimalisasi SBN yang ada di BI ya Mbak.
Jadi sebenarnya bagaimana sih SRBI ini bisa mendukung
Upaya pendalaman pasar uang dan juga bisa mendatangkan capital inflow.
Oke, jadi yang pertama tadi kan Mas Zulmi menyampaikan terkait pro market ya.
Karena dengan adanya instrumen SRBI ini akan memperkaya instrumen di pasar uang.
Yang kedua terkait capital inflow, karena instrumen ini memiliki fitur yang dapat ditransaksikan di pasar sekunder oleh non-bank.
Baik residen maupun non-residen, harapannya nanti dapat menarik inflow.
Selain itu, Mas Zulmi, SRBI juga menggunakan SBN sebagai underlying.
Sehingga SBN milik BI menjadi lebih optimal.
Oh wow, ternyata banyak banget ya manfaat dari SRBI ini ya.
Jadi Sobat Rupiah, sebagai penutup nih, kita menanyakan Mbak Anin tentang bagaimana Mbak Anin mekanisme pelelangan SRBI.
Oke, jadi gini Mas Zulmi dan Sobat Rupiah.
Ada dua mekanisme untuk membeli SRBI.
Yang pertama di pasar perdana, yang kedua di pasar sekunder.
Untuk pembelian di pasar perdana itu dapat dilakukan melalui mekanisme lelang yang diikuti oleh bank umum konvensional.
Yang merupakan peserta operasi pasar terbuka Bank Indonesia.
Sementara untuk di pasar sekunder itu sesuai dengan fiturnya.
SRBI ini bisa ditransaksikan dan dimiliki oleh bank dan non-bank serta residen dan non-residen. Gitu, Mas.
Oke, jadi SRBI ini mekanismenya bisa melalui baik pasar perdana maupun pasar sekunder ya Mbak Anin ya.
Terima kasih Mbak Nin untuk pencerahan terkait SRBI-nya.
Wah, Sobat Rupiah, sekarang kita udah banyak tahu ya tentang SRBI.
Jadi SRBI itu merupakan instrumen moneter operasi kontraksi terbaru dari Bank Indonesia.
Yang memiliki dan menggunakan underlying SBN.
Di mana sebenarnya nanti dapat mendukung upaya pendalaman pasar uang.
Dan juga melakukan stabilisasi nilai tukar dengan menarik capital inflow.
SRBI juga dapat diikuti proses lelangnya melalui pasar perdana.
Yang nantinya juga tetap bisa dijual di pasar sekunder.
Nah, sekarang udah banyak tahu kan tentang SRBI.
Jangan lupa Sobat Rupiah, ikuti seluruh kanal media sosial resmi Bank Indonesia.
Untuk mendapatkan informasi seputar perekonomian.
Terima kasih banyak bagi Sobat Rupiah yang sudah bergabung.